Eh, enggak, Pak. Terima kasih.
Lebih baik kita bicarakan masalah kemungkinan investasi Bapak.
Di calon usaha bengkel saya saja gimana, Pak?
Boleh, boleh, boleh, boleh. Silahkan, silahkan.
Soal bengkel ya, kamu catat.
Siap, baik, Pak.
Jadi bengkel kamu itu.
Sebetulnya bengkel mobil.
Ini bang, perut saya lagi dangdutan. Iya.
Ini dari bemper belakang lu.
Kalau saya belum makan, kagak lancar, Bang, mikirnya.
Lu sekarang gua ajakin ke tempat makan.
Cuman jangan aja lo.
Abis itu lu kudu ngasih tahu.
Aduh, Kaka Bos, paling jauh sekali, Kaka Bos e.
Jauh-jauh gue nungguin lu dari tadi.
Terhadap orang yang teraniaya.
Karena doa orang-orang yang teraniaya itu.
Diijabah langsung oleh Allah Subhanahu wa taala.
Nih, ini salah satu juga waktu atau momen doa diijabah.
Pada saat hujan turun.
Pada saat hujan turun, itu malaikat ribuan datang ke atas muka bumi.
Bang Ustadz nggak denger Ustadz Jainal.
Yang dibahas Ustadz Zainal.
Ilmu ana jauh lebih tinggi dibandingkan dia.
Iya udah Ustadz.
Momen atau waktu yang mustajab untuk berdoa.
Pelan, turunan tangga.
Sadar siapa yang antum bawa.
Pelan-pelan ini turunan.
Antum ngejeblak, ana lebih ngejeblak.
Irman yang bener, Man, Irman.
Kau jangan dorong-dorong begitu, Bu.
Ente yang bener bawanya.
Udah capek banget nih Pak Ustadz. Aduh.
Antum sudah teraniaya belum?
Pinggang aneh udah geser.
Kaki tanganannya udah pegel-pegel.
Sudah sangat teraniaya.
Tenggorokan sudah kering.
Sama bibir sudah pecah-pecah belum?
Jangankan itu udah Ustadz.
Sepertinya bautnya sudah copot satu.
Ajib kalau begitu.
Sekarang terus tandu anak ke masjid.
Kita pan udah keliling-keliling masjid dua kali, Bang Ustadz.
Iko sudah sangat jauh dah Ustadz berjalannya.
Antum jangan membantah ana.
Mau suul adab antum sama anak.
Indah udah Ustadz, indah.
Buruan jualan, jualan.
Jangan pakai.
Iya udah Ustaz.
Pikir ane naik bajai.
Aduh, Irman, Irman, Irman.
Bau kemenyan nih.
Astagfirullahaladzim.
Pintu bergerak sendiri.
Aduh, perasaan gue kagak enak nih.
kenapa ketemu dia lagi lagi sih
Susah amat sih.
Kiamatnya baru besok.
Bukan hari ini.
Hei, kiamat itu besok.
Betul ya, Pak ya.
Hari pengadilan itu besok, bukan sekarang.
Saya ke sini tuh.
Bukan nyari ribut ya.
Bukan pengen berantem.
Cuman pengen ketemu sama Pak Yanto Kober.
Ini.
Saya senang betul bisa berjumpa anak muda yang memiliki bakat bisnis luar biasa.
Eh, enggak, Pak. Terima kasih.
Lebih baik kita bicarakan masalah kemungkinan investasi Bapak di calon usaha bengkel saya saja, gimana, Pak?
Boleh, boleh, boleh, boleh. Silahkan, silahkan.
Soal bengkel ya, kamu catat.
Siap, baik, Pak.
Jadi bengkel kamu itu sebetulnya bengkel mobil apa bengkel moge?
Oh, konsepnya sih sebenarnya bengkel motor, Pak.
Tapi masalah kecil atau gede semuanya bisa masuk, Pak.
Kucak terus, kucak terus. Lebih kencang, terus, kucak terus. Lebih kencang, terus, kucak.
Lebih cepat, lebih cepat, lebih cepat, lebih cepat. Sikat, Irman, sikat. Kencang, kencang.
ya allah bang ustad
ini sama saja udah ustad
Menganiaya kita.
Kenapa kita berdua dianiaya begini sih, Bang Ustadz?
Itu yang ana mau dengar.
Antum berdua teraniaya.
Sekarang antum berdua cepat ke masjid, antum berdoa.
Antum minta supaya nama dan wajah ana hadir dalam mimpi istikharahnya Fatin.
Kenapa jadi kita berdua sih, Bang Ustadz?
Su'ul adab antum.
Antum ingat tadi Ustadz Zainal bilang bahwa doa orang yang teraniaya itu lebih didengar.
Ana sudah membantu antum berdua mendekatkan antum kepada zat yang maha menggenggam kehidupan.
Mestinya antum senang.
Ana angkat tinggi-tinggi derajat antum.
Dengar, takutlah kepada doa orang yang teraniaya karena sesungguhnya tidak ada hijab antara Allah.
Untuk mengabulkan doanya.
Sekarang antum teraniaya.
Jadi ana persilahkan.
Antum untuk mendoakan ana.
Antum juga doain ana.
Supaya ana bisa menjadi pemimpin di pesantren An-Nur.
Bukan Ustadz Zainal.
Lemes banget sih.